Segenap tim yang bertugas mengucapkan selamat menunaikan ibadah sholat subuh bagi Anda di wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya.
Tiga kapal pencari ikan di Pelabuhan Muara Baru, Penjaringan Jakarta Utara ludes terbakar.
Dua teknisi mesin dan satu anak buah kapal yang terjebak dalam kebakaran belum ditemukan.
Asap hitam disertai kobaran api membumbung dari kapal ikan yang terbakar di dermaga Pelabuhan Nizam Zahman, Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara.
Para nelayan dan warga yang berada di lokasi panik berhamburan melarikan diri karena pekatnya kepulan asap.
Kebakaran terjadi saat anak buah kapal yang sedang melakukan bongkar muat.
Ledakan mesin saat perbaikan.
Petugas pemadam kebakaran yang didatangkan ke lokasi berjibaku memadamkan api yang membakar 3 kapal penangkap ikan di dermaga Pelabuhan Nizam Zahman, Muara Baru.
Menurut warga, sempat terdengar suara ledakan.
Sebelum kapal terbakar. Api pertama kali muncul dari salah satu kapal penangkap ikan yang kemudian merambat ke dua kapal lainnya yang berada di sampingnya.
Lagi bongkar muat terus tiba-tiba meledak.
Langsung nyamper kedua Kapal.
Hingga Minggu malam, saudara, proses pemadaman tiga kapal yang terbakar di Pelabuhan Muara Baru masih dilakukan.
Tiga orang yang terdiri dari dua teknisi mesin dan satu ABK terjebak di lambung kapal belum diketahui kondisinya.
Saat kejadian, ketiga korban tersebut sedang berada di ruang mesin.
Namun proses evakuasi korban baru dapat dilakukan hari Senin.
Lantaran lambung kapal penuh terisi air.
Yang namanya adalah hasil melimpah, yang memang kapal ini adalah awal dari terjadinya kebakaran.
Dan diindikasikan atau diperkirakan.
Tadi menurut ABK kapal itu terdapat 3 korban.